Dan menanggapi. Durasi pertanyaan 1 menit dan dijawab dengan cagup lainnya dengan durasi maksimal 1,5 menit. Kemudian jawaban ditanggapi cagup bertanya dengan 1 menit dan ditanggapi kembali dengan durasi 1 menit.
Gak usah khawatir kalau bingung, nanti kami akan tetap pandu.
Kami akan membantu Anda.
Baik, kita berikan kesempatan bagi Cagup nomor urut 2 untuk memberikan pertanyaan kepada Cagup nomor urut 1.
Saya ulangi, kepada Cagup nomor urut 2 untuk memberikan pertanyaan kepada Cagup nomor urut 1.
Waktu bertanya Anda 1 menit dimulai saat Anda berbicara.
Cagup ini.
Ya, terima kasih Bapak Ibu, Saudara-saudara sekalian dan seluruh warga Jawa Timur yang saya cintai dan saya banggakan.
Bu Khofifah, salah satu mesin ekonomi kita itu adalah investasi.
Investasi adalah salah satu mesin ekonomi kita.
Nah, selama ini investasi ada kesenjangan.
Prinsip dengan realisasi.
Baik itu izin PMA maupun PMDN.
Nah, sekarang kira-kira apa langkah-langkah yang bisa diambil oleh Ibu sebagai nanti kalau dipercaya Gubernur Jawa Timur untuk menyelesaikan masalah-masalah investasi?
Di mana Jawa Timur termasuk salah satu favorit investor.
Di samping ada DKI dan Jawa Barat.
Baik, silakan langsung dijawab Cagup nomor urut 1, waktu menjawab Anda.
Terima kasih Gus Ipul.
Saya rasa ini menjadi penting sekali.
Setiap pertumbuhan ekonomi di satu daerah, di suatu negara, itu pasti akan sangat banyak kaitan dengan tingkat investasi.
Baik investasi dari dalam maupun investasi dari luar negeri.
Hari ini banyak sekali layanan-layanan yang sudah samsat.
Tetapi bahwa di antara proses-proses yang sudah satu atap, di atas proses yang sudah online system, di titik-titik.
Tertentu masih ada ternyata harus rekomendasi A, rekomendasi B, rekomendasi C, dan seterusnya. Kami ingin menyampaikan bahwa pelayanan satu atap dengan online system ini harus memberikan garansi kepada calon investor.
Investor bahwa pemerintah baik provinsi maupun kabupaten kota ini harus berseiring, bahwa pertumbuhan ekonomi harus berseiring dengan peningkatan kesejahteraan masyarakat, dan itu baru bisa dilakukan kalau
Investasi dalam dan luar negeri itu masuk ke Jawa Timur. Oleh karena itu, iklim yang kondusif bagi siapa pun yang akan berinvestasi di Jawa Timur harus dilakukan.
Sistem harus dikawal betul bagaimana mereka merasa aman, mereka merasa nyaman, dan iklim investasi di Jawa Timur tetap akan kondusif.
Tetapi bahwa proses untuk bisa mendapatkannya harus ada komitmen bersama. Nanti Pemprov selesai, Pemkab, Pemko, nanti ada izin-izin lain. Ini yang harus dijadikan.
Komitmen bersama bahwa online system dan satu atap pelayanan harus dijadikan bagian dari penguatan percepatan penyejahteraan masyarakat Jawa Timur. Baik, silakan langsung ditanggapi. Cagup nomor urut 2 menanggapi jawaban dari Cagup nomor urut 1. Mohon maaf, bukan.
Satu-satunya soal perizinan yang dihadapi oleh investor. Ada juga masalah UMK, ada juga masalah lahan, dan juga masalah pemanis. Apa yang bisa dijanjikan oleh
Jawa Timur. Tahun lalu investasi PMDN 45 triliun menyerap tenaga kerja 78 ribu lebih. PMA 21 triliun menyerap tenaga kerja 70 ribu lebih. Tapi jangan lupa ada juga investasi non fasilitas yang itu lebih besar menyerap tenaga.
Kerja. Dengan 85 triliun ada 451 ribu tenaga kerja. Nah, untuk itulah ke depan mesti harus kerjasama dengan kabupaten untuk mengajak supaya tidak usah bayar pajak IMB atau PBB selama 5 tahun, sehingga investor lebih tertarik. Provinsi bisa membebaskan biaya kendaraan selama 3 tahun. Silakan ditanggapi, waktu Anda 1 menit. Karena tadi pun saya juga menyampaikan bahwa mesti harus ada koordinasi.
Jangan sampai perda provinsi kemudian dimansuh oleh perda kabupaten kota.
Saya ingin menyampaikan investor dalam dan luar negeri harus diberikan karpet merah.
Artinya mereka adalah very important person dalam artian konsolidasi seluruh proses pemerataan kue pembangunan.
Peningkatan percepatan kesejahteraan.
Dan kemudian pertumbuhan yang lebih memberikan.
Dan penurunan ketimpangan terutama antara utara dan selatan.
Antara kota dan desa.
Ini semua harus berseiring.
Oleh karena itu UMK, UMKDes beberapa daerah yang sudah punya perda.
UMK desa dan seterusnya.
Ini harus menjadi satu kesatuan bagaimana seluruh proses investasi itu berseiring dengan proses pembangunan.
Baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Dan jangan lupa daya dukung lingkungan ekologis termasuk juga adalah.
Partisipasi masyarakat lokal harus menjadi satu kesatuan.
Sehingga hadirnya investor menjadi berkah bagi Jawa Timur.
Sudah habis, kita beri tepuk tangan.
Putaran pertama untuk para cagup.
Dan selanjutnya langsung kita berikan bergantian.
Kita berikan kepada Cagup nomor urut 1 untuk mengajukan pertanyaan kepada Cagup nomor urut 2.
Waktunya 1 menit dihitung sejak Anda mulai berbicara.
Waktu tetap dihitung saat Anda mulai berbicara.
Silakan. Saya ingin menitipkan, saya ingin menitipkan kepada panelis sebetulnya.
Oke, tapi Silakan Ibu kembali ke sana, silakan memberikan pertanyaan Anda.
Waktu sudah berjalan.
Supaya yang saya sampaikan kepada pasangan calon nomor 2.
Saya ingin menyampaikan bahwa di dalam Pak Kardiman.
Ini ada janji dari pasangan calon nomor 2.
Akan membuka 750.000 lapangan kerja baru per tahun.
Jadi kami ingin mendapatkan penjelasan dari Gus Ipul dan Mbak Putih.
Bagaimana sebetulnya backbone dan
Infrastruktur ekonomi disiapkan.
Untuk membuka lapangan kerja sebanyak 750 ribu per tahun.
Sementara hari ini pengangguran di Jawa Timur ada 827 ribu.
Jadi sebetulnya setahun sudah cukup untuk menyelesaikan.
Mohon kami bisa mendapatkan penjelasan cara membuka.
Ribu lapangan kerja baru per tahun di Jawa Timur.
Baik, waktunya pas. Silakan langsung ditanggapi.
Waktunya 1 menit.
30 detik dari
Terima kasih. Tadi sudah saya singgung sebenarnya.
Kita pakai data tahun 2017, tadi sudah saya singgung.
Jadi ada 120 triliun investasi yang direalisasikan.
Di mana menyerap tenaga kerja 598 ribu lebih.
Tenaga kerja yang terserap.
Ini data dari Dinas Penanaman Modal Provinsi Jawa Timur.
Nah, kalau kita tambah dengan 1.000 desa wisata.
Ditambah dengan investasi yang sudah siap di belakangnya.
Saya kira bukan sesuatu yang sulit untuk menciptakan 750 lapangan pekerjaan setiap tahun.
Kita dorong anak-anak muda untuk menjadi pengusaha-pengusaha baru.
Kita dorong anak-anak muda tidak hanya mencari pekerjaan.
Tapi mereka ikut menciptakan lapangan pekerjaan.
Melalui beberapa program yang kita buat.
Itu adalah sentra UMKM, industri kreatif, dan juga startup.
Yang bisa memberikan kesempatan untuk juga membuka lapangan pekerjaan.
Jadi Bu, sangat mungkin 750 ribu setiap tahun lapangan pekerjaan belajar dari yang paling dekat tahun
Maka itu ketika kami bikin program ini kami sudah kita diskusikan.
Sudah kita hitung dan kita bandingkan.
Tahun ini kita menurunkan kemiskinan.
Sekarang langsung kita berikan kesempatan pada pasangan calon nomor urut 1 untuk menanggapi jawaban dari pasangan.
Baik, mungkin kita bisa simak bersama data BPS Jawa Timur.
Kita update pada data ekonomis dinamik per April 2025.
Ini data dirilis resmi oleh BPS Jawa Timur.
Gus Ipul, Pak Wagub.
Jadi saya rasa data BPS pasti beliau sangat paham.
Ini data BPS Provinsi Jawa Timur.
Saya berikan kesempatan pada Cagup nomor urut 2 untuk menanggapi apa yang disampaikan oleh Cagup nomor urut 1.
Kami juga punya data.
Itu juga data.
Itu 500 ribu pekerjaan lebih mengurangi, menyerap tenaga kerja yang baru.
Jadi ini juga data yang bisa dipastikan ini valid.
Nah, tinggal sekarang kita hitung-hitungan.
Data yang saya catat ini adalah data yang saya terima dari
kepala dinas penanian
Kepala Dinas Penanaman Modal Jawa Timur.
Ini adalah fakta.
Kalau kita tidak bisa menciptakan tenaga kerja sampai segitu, pengangguran akan terus meningkat.
Dan sekarang rata-rata pengangguran itu kan kira-kira 800 ribu. 800.
Ribu ini kita cari alamatnya.
Kita cari alamatnya yang 800 ribu.
Karena penurunan kemiskinan setiap tahun memang turun.
Tetapi masih ada 800 ribu lebih yang masuk kategori pengangguran.
Baik, terima kasih Pak.
Mohon maaf, Cagup nomor urut 2 dan Cagup nomor urut 1.
Nanti Bu Khofifah akan diberikan kesempatan.
Sudah habis waktunya, nanti akan diberi kesempatan.
Cagup nomor 2 tadi sudah memberikan tanggapan.
Jadi di sesi ini kita beri tepuk tangan untuk pertanyaan dan jawaban para calon gubernur. Ya.
Di segmen berikutnya lebih seru lagi.
Nanti giliran para cawagup yang akan.
Adu kompetensi.
Tetaplah bersama kami.